Sejumlah pemain bulu tangkis papan atas dunia akan tampil di turnamen Indonesia Master 2018.
Yang akan digelar mulai hari Selasa 23 Januari 2018 di Istora Gelora Bung Karno Senayan.
Penyelenggaraan turnamen di Istora yang baru selesai direnovasi ini juga sekaligus merupakan uji coba.
Dan persiapan venue jelang Asian Games Agustus mendatang.
Sehari sebelum berlangsungnya turnamen, para pemain melakukan latihan resmi sekaligus uji coba lapangan di Istora Senayan, Jakarta.
Uji coba lapangan ini penting bagi pemain untuk melihat kondisi lapangan di Istora setelah selesai direnovasi.
Arah angin ditambah tata lampu yang baru membuat pemain harus melakukan penyesuaian.
Harus lebih memahami arah anginnya ke mana.
Karena kan kadang refleks kita di lapangan kadang biasanya.
Buang ke sini, ternyata ditiup angin gitu kan.
Jadi kita memang harus lebih notice lagi untuk ada angin, untuk ada lampu.
Untuk lampu sih so far oke.
Tetap aja walaupun kita udah coba lapangan di latihan.
Waktu pertandingan kan tetap suasananya beda.
Dari ada tegangnya, ada kepengen menangnya.
Jadi di awal itu kita memang harus lebih waspada dan lebih siap lagi.
Turnamen Indonesia Master tahun ini naik level dari GP Gold menjadi selevel turnamen Super Series.
Dengan total hadiah mencapai 350 ribu dolar Amerika.
Atau sekitar 4,6 miliar rupiah.
Sejumlah pemain-pemain bulu tangkis peringkat atas dunia pun telah memastikan untuk ikut serta.
Selain itu, turnamen ini juga digunakan sebagai persiapan atlet Indonesia.
Sekaligus uji coba Istora Senayan sebagai venue di ajang Asian Games 2018 bulan Agustus mendatang.
Juga untuk air condition, ya, air condition juga sudah kita set ya, sejauh semampu kita.
Jadi memang dari waktu ke waktu perlu adjustment.
Adjustment. Tapi alhamdulillah kita sudah bisa temukan yang memberikan efek minimal kepada jalannya shuttlecock. Ya.
Rencananya, peresmian Istora Senayan juga akan dilakukan di hari pertama turnamen Indonesia Master 2018.
Sebagai tuan rumah, Indonesia akan menurunkan seluruh pemain terbaiknya dan menargetkan untuk dapat meraih hasil maksimal.